Sementara Ketua Badan Pemenangan Pemilu PDIP Bambang Wuryanto atau yang dikenal dengan Bambang Pacul.
Tidak banyak berkomentar soal bergabungnya Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ke barisan Partai Golkar.
Yang mengatakan bahwa keputusan itu adalah hak politik seseorang dan PDIP tak ikut campur atas urusan rumah tangga partai lain.
Setiap partai punya ADART-nya masing-masing. Jadi ya monggo saja.
Monggo saja.
Bahwa dulu Pak Ridwan Kamil juga bareng sama Nasdem. Ya monggo.
Sekarang mau bareng sama Golkar, ya monggo.
Gitu ya toh? Jadi tidak usah kita mengomentari rumah tangga orang.
Kecuali kalau ada kebijakan publik yang mengganggu, nah ini boleh.